Inilah aksi dua unit robot pemadam kebakaran saat diuji coba di halaman gedung Dinas Pemadam.
Kebakaran Tanah Abang, Jakarta Pusat. Dua unit robot pemadam tersebut, yakni robotik damkar.
MVF 5U3 yang diimpor dari Kroasia memiliki kelebihan untuk memadamkan kebakaran skala
Besar seperti kebakaran kilang minyak. Robot damkar yang menelan anggaran 32 miliar rupiah.
Tersebut dioperasikan oleh seorang petugas damkar menggunakan remote control dari jarak 500 meter hingga
Km. Selain untuk memadamkan api, robotik damkar MVF 5 U3 juga dapat difungsikan untuk mengevakuasi.
Korban kecelakaan lalu lintas yang terhimpit bagian bodi kendaraan. Sementara itu, robotik
Damkar LUF 60 secara fisik lebih kecil dibandingkan robotik damkar MPF 5U3. Robotik
Damkar buatan Austria ini dapat memadamkan api di tempat yang sulit dijangkau petugas pemadam.
Kebakaran. Nantinya, unit robotik tersebut akan difungsikan di sejumlah lokasi yang terjadi.
Bencana kebakaran seperti di terowongan MRT dan gang kecil permukiman warga.

kebakaran yang terdalam jepang dan jepang yang diperlukan oleh pemerintah dan pemerintah yang

Tersebut dapat difungsikan sebagai blower atau kipas yang mengurai asap saat terjadi bencana.
Kebakaran. Kehadiran dua unit robotik damkar canggih ini diharapkan dapat mengurangi risiko.
petugas damkar saat memadamkan api remote controlnya berjarak antara lima ratus sampai dengan

saat penangkan api dengan kontrolnya berjarak antara lima ratus sampai dengan satu kilometer jadi minimal risiko bagi petugas pemadam kebakaran pada saat penangkan api
dengan kontrolnya berjarak antara lima ratus sampai dengan kontrolnya berjarak antara lima ratus sampai dengan kontrolnya berjarak antara lima ratus sampai dengan kontrolnya berjarak antara lima ratus sampai dengan kontrolnya berjarak antara lima ratus sampai dengan kontrolnya berlarang operasional itu
berlarang operasional itu

lebih bisa berkurang dan tidak menyebabkan risiko nyawa mereka rencananya dinas
risiko nyawa mereka rencananya dinas
risiko nyawa mereka rencananya dinas penanggulangan kebakaran dan penyelamatan
penanggulangan kebakaran dan penyelamatan
Penyelamatan DKI Jakarta akan kembali menambahkan satu.
Robotik yang bertugas khusus di tempat yang membahayakan.